Udah cukup ya.
Malam ini juga.
You ikut ke psikiater ya.
Wah, you ini baru teko, baru tiba, baru datang.
You ke mana aja? You belanjanya lama banget.
I udah suruh orang lain masak you.
Waduh, you crying, you nangis.
Why you nangis you? Ah.
Udah yuk ke kamar sana.
You ke kamar sana, you. You ke kamar you.
I kan mau marahin you.
Oh, ini malah you nangis duluan.
You tunggu dimarahin dulu dong baru you nangis.
Gimana sih? Wah, you nggak seru.
I layu sebelum berkembang nih.
I kan takut kalau dilihat dia nangis.
Semua uang ini.
Nanti untuk Bapak.
Tapi kalau Bapak udah bisa bertobat.
Semuanya untuk Bapak.
Erwin masih sedih ya, Mas?
Mas Erwin yang sabar ya, Mas.
Saya yakin Tuhan pasti ngasih yang lebih baik kok, Mas.
Gak ada yang lebih baik.
Mas Erwin jangan putus asa begitu, Mas.
Saya tahu memang.
Mungkin di rumah ini.
Cuman kamu yang mengerti.
Cinta aku ke Anggrek itu seperti apa.
Sekarang kan kita lagi sama-sama sedih, Mas.
Talita, denger aku dulu.
Apa bener kamu udah tunangan sama Raka?
Tapi lepasin tangan aku.
Cuma kasih selamat buat kalian berdua.
Kok Sakti bisa suka sama aku sampai segitunya ya?
nanti malam siap siap get ready semua orang di rumah ini anterin you
You know, kayak zombie. Nanti malam tonight, siap-siap, get ready. Semua orang di rumah ini anterin you. Mama, anak I kenapa ini? Aduh, aduh.
Gue tunggu sini aja kali.
Ada apa ini, Bu?
I punya anak, pacarnya baru meninggal.
Sejak itu, wah, dia stres berat.
Dia nggak mau eat, nggak mau sleep, nggak mau drink.
Erwin itu tinggal sejak kecil sama I.
I tahu bagaimana dia tidur, I tahu bagaimana dia ngambek, I tahu semua sifat-sifatnya.
Ini yang mau konsultasi Erwin atau Mama sih?
Aduh, aduh, Papa udah deh.
I lagi sibuk ya.
Nah, terus begini nih.
Kalau I di rumah, dokter, you pasti kasihan sama I.
I di rumah dimusuhin sama semua makhluk di rumah I.
Padahal I ini baik hati sekali.
Ah, bodo amat.
Aku mau Anggrek. Kak Erwin.
Aku tahu sih, Kak, hubungan kita selama ini emang
Kita nggak pernah deket.
Aku sebenarnya nggak tahu gimana perasaan Kak Erwin yang sebenarnya.
Tapi jujur ya, Kak.
Aku sedih banget lihat Kak Erwin kayak gini.
Pengen banget lihat KRL.

Lagi.
Harusnya aku juga nggak buat acara pertunangan sih dalam waktu dekat ini.
Lihat keadaan Kak Erwin kayak sekarang.
Aku jadi ngerasa salah.
Mau minggu depan.
Atau hari ini.
Kamu jangan merasa bersalah.
Sini, duduk sini kamu.
Bener nih nggak apa-apa.
Gak ada siapa-siapa di rumah nih, kamu lihat.

Kira aku pantas nggak pakai ini?
Wah. Cocok. Cocok ya?
Coba pinjam yang satu lagi.
Ya, cocok nggak aku pakai ini?
Kamu nanti dimarahin sama Nonta.

kalau ketahuan kan akunya gak enak udah
Enak. Udah.
Kamu mau gak jadi istri aku?
Aku.

kamu tuh lucu banget sih
Sih?
Hmm.
Hmm.
Hahaha.
Coba.
aduh coba aja itu beneran ya
Pasti aku bahagia.

Aku benar-benar cinta sama kamu ya.
Kamu kenapa diam?
Kamu tuh kayak beneran ya.
Aku tuh sampai kaget, tau nggak?
Aduh, Satria, Satria, aku tahu kamu tuh lagi ngerjain aku.
kamu tuh lagi ngerjain aku

Tapi kamu tuh jangan bohong dong, Raka itu kan gak cinta sama aku.
Malah jadi sedih.
Sini.
Gue mesti pakai cara apa supaya lo sadar?

lo tau gak
Nggak?

Gue sedih ngeliat lo sedih gara-gara si Raka.
Dan gue juga cemburu.
Gue cemburu banget.
karena gue tau
Karena gue tahu.
Walaupun Raka sama Talita udah tunangan.
Tapi lo tetap nggak bisa berhenti mikirin Raka ya.

Gue mesti gimana ya?
Gue mesti gimana sekarang?
Kamu tuh jangan main-main kayak tadi lagi ya.
Tolong dengar sebentar ya.
Tolong dengerin gue ya.
Denger apa? Kamu bohong lagi.
Ayah dengar sebentar, sebentar aja.
Gue bener-bener cinta sama.
Kamu dengar nggak? Tunggu, iya, kamu dengar. Aduh, aduh, ini gimana sih? Siapa nyonya? Iya, nyonya. Mana? Aduh, itu dengar. Ampun, nyonya.
Aduh, ini gimana? Aduh, ini Satria. Aduh, Satria.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Aku